Di tengah mewabahnya virus corona, warga Surabaya diimbau untuk memeriksakan diri bila memiliki gejala tertentu.
Pemerintah Kota Surabaya menyatakan siap membantu warganya yang ingin melakukan tes COVID-19.
Seperti dikutip cnnindonesia.com, pemerintah Kota Surabaya menyatakan akan menanggung seluruh biaya perawatan warganya bila mengalami gejala virus corona.
Namun belakangan muncul keluhan warga yang istrinya yang berstatus orang dalam pemantauan atau ODP.
Virus corona dikenakan tarif Rp1 juta oleh salah satu rumah sakit rujukan di Surabaya.
Menurut Direktur Utama Rumah Sakit Universitas Airlangga, Nasronudin, tes virus corona tidak serta-merta gratis.
Disebutkan ada sejumlah syarat yang harus dipenuhi warga yang ingin melakukan tes.
Dan melalui sambungan telepon kita terhubung dengan Kepala Dinas Kesehatan Pemkot Surabaya, Dr. Febria Rachmanita.
Selamat siang, dokter.
Sebenarnya bagaimana prosedur untuk tes corona khususnya di Surabaya, dok?
Jadi untuk tes corona, ya memang pemerintah Kota Surabaya bekerja sama dengan Rumah Sakit UNAIR terkait dengan pemeriksaan lab untuk tes corona.
Namun yang
Masyarakat harus ketahui adalah yang diperiksa itu adalah ODP dan harus ada rujukan dari puskesmas.
Karena tidak serta-merta semua langsung berbondong-bondong ke rumah sakit UNAIR padahal dia bukan ODP.
Berarti kalau dia langsung ke rumah sakit UNER tanpa ODP berarti atas permintaan sendiri.
Jadi kalau misalnya ODP pun.
Pun penyakitnya ya, maksudnya apabila rawat jalan ataupun rawat inap itu ditanggung oleh BPJS.
Pemerintah kota memang menanggung pemeriksaan tes coronanya.
Jadi semua pemeriksaan tes corona, tolong dibedakan.
Yang tes corona ditanggung oleh pemerintah kota.
Supaya tidak ada double anggaran.
Karena yang ODP itu bisa ditanggung oleh BPJS.
Kemudian yang PDP itu ditanggung oleh pemerintah pusat.
Yang mana yang harus diperiksa swab test corona itu ada persyaratannya.
Yang tahu adalah nanti diperiksa oleh dokter.
Tapi itu hanya berlaku untuk warga Surabaya.
Mungkin begitu, Mbak.
Jadi ada syaratnya begitu ya.
Kalau yang ODP ini ditanggung oleh pemerintah Kota Surabaya.
Tetapi PDP ini ditanggung oleh pemerintah.
Sementara itu bagaimana kemudian orang yang dia tidak termasuk ODP.
Tapi memiliki gejala-gejala ataupun keluhan.
Ini seperti apa, Ibu?
Silakan datang dulu ke puskesmas.
Nanti teman-teman dari puskesmas pasti akan melihat.
Akan menganamnese.
Menelusur riwayat pasien tersebut.
Jadi kalau tidak ada gejala,
Kemudian dia ODP.
Ya hanya isolasi mandiri.
Makanya tolong ke puskesmas dulu.
Nanti puskesmaslah yang akan merujuk.
Oh, ini perlu ke rumah sakit UNAIR.
Jadi tes lab itu memang hanya di Rumah Sakit UNAIR.
Dan di BPPKL.
Semua rumah sakit Surabaya.
Seandainya meminta pemeriksaan swab.
Dan dikirim ke rumah sakit UNAIR.
Itu pun kalau warga Surabaya.
Pasti tes labnya ditanggung oleh.
Pemerintah Kota Surabaya.
Sementara itu bagaimana kemudian dengan berita simpang siur?
Bahwa ada beberapa orang yang mengaku dia adalah ODP.
Tapi dikenakan biaya.
Tanggapannya seperti apa?
Meriksa ke rumah sakit UNER.
Atas permintaan sendiri.
Nah, ya toh?
Itu harus dilihat dulu.
Kalau yang saya lihat.
Atas permintaan sendiri.
Oleh karena itu kemarin puskesmas itu melihat ke rumah.
Jadi tim surveillance kami turun ke lapangan.
Ke lokasi yang bersangkutan untuk melakukan pemeriksaan.
Dan itu dipantau selama 14 hari.
Bila keadaan memburuk pasti akan dikirim ke rumah sakit.
Dirawat di rumah sakit.
Apakah kemudian ODP ini mereka juga sudah diinformasikan begitu?
Apa saja yang harus mereka lakukan?
Isolasi di rumah.
Jadi semua ODP yang datanya sudah di kami.
Kami akan meneruskan ke puskesmas untuk melakukan pemeriksaan.
Nah, dipantau selama 14 hari.
Sesudah mereka datang dari luar negeri.
Atau mereka kontak dengan yang memang terjangkit.
Atau daerah daerah yang terjangkit.
Atau dari negara yang terjangkit.
Terima kasih atas informasinya.
Kepala Dinas Kesehatan Pemkot Surabaya.